Teleponnya gak diangkat, Kakak.
Gak usah, Kakak.
Kenapa nggak mau naik motor saya?
Soalnya udah nyampe, Kakak.
Sudah ya, Mak.
Makasih ya sirup dan cemilannya.
Abis ini pada mau ke mana lagi nih, Bu?
Mau mampir ke rumah gua.
Oh, seperti itu.
Iya dong, seperti itu.
Emang teman-teman pengajian emak seperti itu semua ya?
Ya enggak dong.
Mas seperti ini.
Dompet lu belum ketemu.
Buat bayar kontrakan.
Ya udah, gini aja dah.
Mendingan gue bantuin.
Tapi gue bantuinnya nyariin dompet lo.
Kita cari duit lagi ya.
Ke tempat Neng Rika dulu.
Bang, ojek bang.
Bang, mau ngojek?
Iya bang, berdua bisa.
Aa mau ke rumah Neng Rika.
Mau ngapain Kakak Tisna ke rumah?
Mau main atuh.
Sama mau ngasih oleh-oleh.
Neng Rika gak kerja.
Ini mau ke mana?
Neng Rika, kenapa?
Kok jutek begitu sama Aa?
Rika lagi sebel sama Kakak Tisna.
Bang, jadi mau ke mana nih?
Kerawa bebek 3 ya, Mas?
Lu kok nambah-nambahin sih?
Robek dua.
Kok lu yang ngurangin?
Yang benar itu Rawa Bebek 3.
Yang bener nih.
mau ke dua apa ke tiga
Tiga. Dua. Tiga. Ih, rawa bebek dua apa tiga yang bener?
Ya udah deh, ke Rawa Bebek 3 dulu baru kedua.
Rumahnya di dua.
Tiga. Ini deh, Bang.
Biar.
Mendingan sweet aja.
Boleh, boleh, boleh, boleh.
Nah, gue menang kan?
Berarti kenapa bebek.
Masih kesel sama Aa?
Tanya aja sama diri sendiri.
Pasti jawabannya nggak kesel.
Antar gua ke rumah Haji Sodik.
Saya ada urusan dulu sama Neng Rika.
Lu selesaiin dulu ya.
Lu beresin urusan lu.
Gua kagak mau ikut campur dah.
Es dawetnya diminum sendiri.
Habisnya dari tadi sepi pembeli, cuy.
Kalau gitu buat gue satu gelas dong.
Ya maulah kalau gratis.
Kalau mau gratis bikin sendiri.
Ngapain Rika cemburu sama Kakak Tisna?
Kita kan cuma temenan.
Lu berdua lagi berantem ya?
Belum suami istri jawabnya udah kompak.
Udah kawin aja.
Gue ganggu ya?
Ngomong dong dari tadi.
Lu lanjutin dah.
Udah, pakai duit gua aja.
Lu sombong banget sih, pakai ini aja kenapa?
Duit gue udah pas nih.
Duit gue juga udah pas.
Eh bang, bang, bang, bang, udah deh bang.
Saya ambil aja dua-duanya.
Dari tadi ribet banget.
Neng Rika. Neng Rika kenapa sih mau jalan kok nggak telepon?
Biasanya Neng Rika telepon.
Rika udah 5 kali telepon Kakak Tisna, tapi nggak diangkat.
Bener, Kakak, coba aja lihat.
Dompet kamu yang hilang jadi belum ketemu.
Kenapa nggak nyoba minjem si Ani sih kekurangannya?
Biasanya perempuan pasti punya simpenan.
Di mana letak harga diri gue, John? John?
Ya mana aku tahu. Emang selama ini disimpan di mana harga dirinya?
Di manakah letak harga diri WKWK?

Teleponnya gak diangkat, Kakak.
Gak usah, Kakak.
Soalnya udah nyampe, Kakak.
Gak ada BPKB.
Ya sudahlah, Pur. Sekarang kau jemput aku dulu.
Iya, kita sekalian ke sananya, mumpung masih sore ini.
Sudahlah, Pur, sekarang kau jemput aku dulu.
Nanti sekalian kita bicarakan.
Ya di jalan.
Ini saya juga di jalan.
Tapi di jalan mana?
Yaudah saya ke sana.
Tepatnya di sebelah mana, Bang?
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
Cao.
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
di depan kau
Kan tadi nitip somai.
Lupa apa nggak ada duitnya?
Nih, lu beli sendiri aja dah.
Ya kalau beli sendiri mending tadi cegat somainya Kang Aca.
Kan Tati pengennya somai Kang Surip.
Iya, Kang Suripul.
Udah kagak dagang somai.
Lu jadi kang fotokopi no di depan.
Ih, Tati mau beli aja.
BPKB kau ada?
Kalau kartu keluarga kau?
Itu dia, Bang.
Tanpa STNK kau itu mana bisa lah, Pur.
Kalau nggak bisa saya nyari pinjaman ke tempat lain aja, Bang.
Nanti dulu, Pur.
Karena kebetulan dia kan kawanku.
Telepon di sini kau.
Nanti meledak kebakaran pula. Ah.
Itu kan peristiwanya kalau di pom bensin besar.
Lah ini kan kecil.
Alah, sok tahu kau.
Berapa liter, Bang?
1 liter aja, Bang.
Ada uang kau?
Soalnya aku tak ada.

Apa kau?
Malu dilihat orang.
Dompet saya ketemu.
Ternyata saya lupa semalam itu saya taruh di sini soalnya hujan.
Makanya kau sering-sering minum obat cacing.